Ibu yang bikin laris.
Karena dia pintar masak.
Usaha di bidang ini.
Terus kalau ini ditutup, kita dapat duit dari mana dong?
Yang jelas kalau kita paksain juga usaha di bidang ini.
Kita berakhir di penjara.
Ibu senang sekali ngelihat Bahar sekarang mau memasak daging kambing.
Bukan yang palsu lagi.
Ini untuk pesanan.
Ada 4 orang.
Jadi 250 dus per orang.
Ini kambing tidak cukup.
Kalau buat 1.000 dus.
Kamu itu harus memotong tiga.
Aja, Bu, biar cukup.
Jadi kalian ini masih tetap curang ya?
Tidak berlaku jujur sesuai dengan pesanan.
Kamu mau mencampur daging ini?
Dengan usus yang sudah busuk.
Biar kita dapat untung lebih banyak lagi.
Lagian, ini bau busuknya kan kalau dimasak juga hilang.
Ibu kan pinter tuh bumbuin daging kambing.
Gimana caranya kek biar gak bau busuk?
Kalian tidak pernah berubah.
Ibu ini bagaimana sih?
Bahar berbuat ini salah.
Berbuat itu salah.
Kalau ibu nggak mau bantuin Bahar.
Biar Bahar cari orang.
Hidup masih tergantung kita aja.
ibu mau pergi
Allah, ya Rabb.
Sadarkanlah anak dan mantu hamba.
Supaya mau mencari rizki yang halal.
Ke mana hamba harus pergi?
Ke mana ya Allah hamba harus pergi?
Bu, kenapa, Bu? Bu.
Bu, bangun, Bu, bangun, Bu.
Pak, Pak, Pak.
Ibunya ini kita tempat tinggalnya nggak tahu ini.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ibu ini ibunya Pak Bahar.
Yuk kita bawa ke rumah sakit yuk.
Ayo.
ibu disini yuk
Pak Bahar, Pak Bahar.
Ada apa, Bu?
Tadi saya nemuin ibu Pak Bahar pingsan di pinggir jalan.
Saya suruh warga bawa ke rumah sakit.
Sampai rumah sakit ibu Pak Bahar meninggal.
Ibu meninggal.
Iya, Pak.
Meninggal.
Bu, saya permisi.
makasih ya bu
Gak usah terlalu disesali, kenapa sih?
Namanya juga udah tua.
Ya wajar kali kalau meninggal.
Gimana aku gak menyesal?
Resep.
Untuk masak kambing.
Waktu ibu pergi.
Aku sangka ibu kembali.
Gak taunya dia malah meninggal.
Harus dimasak lagi.
Siapa yang masak tuh kambing?
Kalau nggak ada ibu.
Aduh, gagal dong.
Ah, pakai segala meninggal.
Lagi tuh orang.
mau tengennya jangan besar besar
Ini pesanannya, Bu.
Udah aja, Pak. Makasih nih, Pak, ya.
Terima kasih ya, Bu.
Sama-sama ya, Pak.
Kardusnya kecil.
Air mulu ini, nggak ada dagingnya.
Cuma mesen sama dia.
Eh, sini nih kalian berdua.
Gara-gara kalian berdua masak kambing.
Gak enak, tuh semua pembeli.
Pada komplain minta ganti rugi.
Masak kambing gak becus.
Mendingan kalian pergi aja.
Gak usah jadi tukang masak di sini lagi.
Kok masih pada diem?
Udah kalian bikin masalah di sini.
Minta gaji segala.
Masak nggak enak.
Bisa bangkrut nih kalau gini caranya.
Ternyata usaha kita di bidang ini.
Gak berhasil tanpa ibu.
Ibu yang bikin laris.
Kambing akikah kita.
Karena dia pintar masak.
Usaha di bidang ini.
Terus kalau ini ditutup, kita dapat duit dari mana dong?
Yang jelas kalau kita paksain juga usaha di bidang ini.
Kita berakhir di penjara.
Gimana kalau kita jualan kambing online aja?
Uangnya kita minta ditransfer ke Ning.
Kambingnya ya nggak usah kita kirim.
Aku gak mau.
Itu sama saja jual kambing bohongan alias kambing palsu.
Elah bapak.
Udah gak apa-apa.
Bisnis online kami sebentar aja.
Yang penting kita dapat duit.
Ini kan udah mau Lebaran haji.
pasti laku deh
nah bekerja sama
Lihat nih. Apaan sih, Pak?
Untuk kambing kurban. Eh, udah banyak.
Widih, kalau gini caranya kita bisa dapat duit banyak nih, Pak.
Ya udah, suruh pada transfer aja duitnya sekarang.
Urusan kambingnya mah nggak usah dipikirin.
Dia nggak mau transfer uangnya.
Kalau mereka gak ngeliat kambingnya, Wan.
Padahal foto itu aku ambil dari internet loh.
Kalau begini caranya, kayaknya kita mesti batalin nih bisnis kambing palsu ini.
Ya jangan, Pak, gimana sih? Kan udah ada yang beli.
Gini aja, kita ambil kambing orang lain aja untuk memenuhi pesanan pembeli.
Tapi bukan aku yang ngambilnya.
Aku suruh orang aja.
Jadi kalau ketangkep, kan mereka yang ketangkep.